Meningkatnya status Gunung Bromo dan cuaca ekstrim yang terjadi di wilayah Probolinggo dikhawatirkan mengganggu penerbangan.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Jawa Timur, rute penerbangan dapat terganggu bila erupsi semburan abu vulkanik di atas 3.000 meter dari puncak Gunung Bromo.
Naiknya status Bromo dari waspada level 2 menjadi siaga level 3 membuat Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Jawa Timur di Juanda, Sidoarjo fokus terhadap dampak erupsi Gunung Bromo.
BMKG Juanda memantau kecepatan arah angin serta ketinggian erupsi.
Debu vulkanik Gunung Bromo menyembur dengan ketinggian 50 hingga 900 meter dari permukaan kawah dengan kecepatan angin 5 hingga 35 km per jam dan dinyatakan masih aman.
Untuk rute jalur penerbangan.
Meski demikian, BMKG Juanda meminta semua pihak tetap waspada karena aktivitas erupsi Gunung Bromo masih tinggi dan cuaca ekstrim juga terjadi di wilayah Probolinggo.
Kondisi cuaca yang ada di Bromo saat ini hembusan angin masih dari arah timur dengan kecepatan 5 hingga 35 km.
Aktivitas Bromo sendiri kondisinya masih belum menunjukkan kondisi yang perlu diwaspadai, tapi kewaspadaan.
Harus tetap ada berkaitan dengan kondisi Bromo.
Karena saat ini juga cuaca ekstrim untuk wilayah Probolinggo juga menjadi pantauan kami.
Akibat oleh Gunung Bromo terhadap aktivitas penerbangan belum mengganggu.
Di Juanda masih kondisinya cukup kondusif, juga di daerah Malang penerbangan juga masih berjalan normal.